Pelaku kejahatan di Terminal Tirtonadi Solo, Jawa Tengah tidak hanya akan diproses secara hukum,
Ia juga akan dipajang dan dijadikan tontonan oleh banyak orang.
Selain itu, pelaku tindak kriminal akan dipublikasikan di media sosial.
Untuk menekan angka kriminalitas di Terminal Bus Tirtonadi Solo,
Pengelola terminal mempunyai cara yang jitu dan juga unik.
Bagi pencopet yang tertangkap sedang beraksi di bus atau di terminal misalnya,
Akan dipajang di pintu masuk terminal.
Pencopet akan dijadikan objek foto selfie oleh penumpang di terminal sehingga akan terkenal di media sosial.
Cara yang dianggap efektif ini telah diterapkan 3 kali masa mudik di terminal tersebut.
Efeknya, selama 3 tahun hanya satu orang yang menjadi korban pencopetan.
Tempat istirahat Copet ini memang ide bagus dari beliau Pak Wali.
Tahun 2014 beliau memerintahkan.
Pada kita untuk mendirikan sebuah tempat untuk istirahat copet.
Kita nangkepnya ya bingung waktu itu.
Setelah saya tidak membuat, ternyata diulangi kembali diperintah.
Dan ini sudah tahun ketiga tempat ini didirikan.
Ini sebagai bentuk sindiran-sindiran kepada orang-orang yang tidak bertanggung jawab di terminal.